Kenaikan omset itu dirasakan pedagang di sentra bisnis baju seragam di Jalan Kauman, Semarang.
Para pedagang mengaku banyak orang tua mencari seragam sekolah untuk siswa SD hingga SMA.
Salah satu penjualnya yaitu Haris Yulianto.
Nah, ini dengan adanya kebijakan rencananya mau tatap muka.
Persentase kenaikan yang sama dialami pemilik toko lainnya.
Ulianatul Falahiyah.
Sebagian besar pembeli mencari seragam.
Seragam baru untuk anaknya karena seragam lama sudah tidak muat lagi.
Meski anaknya hampir lulus sekolah,
Orang tua siswa mengaku terpaksa membeli seragam baru.
Karena seragam lama sudah tidak cukup.
Karena gemuk, jadi udah nggak muat.
Beli lagi, padahal tinggal.
Berapa bulan aja kan udah mau lulus.
Tapi kalau nggak beli gimana?
Meski permintaan baju seragam sekolah meningkat,
Namun harganya tetap sama.
Dadang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.